Saudara Gubernur Sumatera Barat memetakan kondisi ruas jalan yang rusak akibat banjir dan longsor.
Bersama Balai Pelaksana Jalan Nasional Sumbar, perbaikan akan dilakukan segera agar jalan bisa kembali dilalui jelang Lebaran nanti.
Gubernur Sumatera Barat, Mahyeldi, meninjau sejumlah titik kawasan yang terdampak bencana banjir dan juga longsor di Kabupaten Pesisir Selatan.
Selain mengirimkan bantuan, Mahyeldi juga memetakan titik ruas Jalan Bengkulu, Sumatera Barat via pesisir selatan yang rusak akibat bencana banjir dan juga longsor.
Pemerintah provinsi juga akan segera membahas perbaikan titik ruas jalan yang rusak dan rawan longsor.
Perbaikan juga akan disegerakan mengingat pentingnya peran jalur lintas barat Sumatera ini.
Tunggu, tunggu, tunggu, orang jalan, orang jalan. Apa dari informasi BMKG.

Itu tentu kepada warga masyarakat kita akan.
dan berlubang kali mungkin juga bisa mencari tempat tempat yang lebih aman
Barangkali mungkin juga bisa mulai mencari tempat-tempat yang lebih aman lah untuk keluarga, rumah mereka, jiwa mereka.
Dengan sistem buka tutup seperti ini,
Akses jalan dari Kota Padang menuju Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat.
Sementara akses jalan dari Bengkulu ke Kabupaten Pesisir Selatan.
Masih dibuka dengan sistem terbatas.
Memaksimalkan proses pembersihan material longsor dengan alat berat.
Akses jalan dari Kota Padang menuju Kabupaten Pesisir Selatan, Provinsi Sumatera Barat.
Sejak Sabtu petang akhirnya kembali bisa dilalui.
Terbukanya akses jalan akan juga memaksimalkan proses penyaluran bantuan.
Dan memudahkan tim gabungan dalam melakukan penanganan pasca bencana.
Yang melanda Kabupaten Pesisir Selatan ini.